Baik, dan berikutnya kita akan kembali untuk menyaksikan, ini adalah dari Nasdem Tower terkait dengan deklarasi calon presiden 2024 oleh Partai Nasdem.
Dan memberikan toleransi kepada pikiran-pikiran yang intoleran.
Toleransi adalah kepada yang juga memberikan toleransi.
Sejatinya nasionalisme, sejatinya pikiran-pikiran kebangsaan itu adalah melekat dengan sikap-sikap yang penuh toleransi.
Dan itulah yang diperjuangkan oleh Nasdem.
Maka pikiran-pikiran yang
Ajak kita untuk berlari sedikit pun dari komitmen nilai-nilai konsistensi kebangsaan kita.
Kita tidak akan beri tempat itu.
Nasdem tetap merupakan garda yang paling terdepan mempertahankan ideologi kebangsaan ini.
Nada Nasdem ingin membuka cakrawala perspektif berpikir.
Jangan pernah sekalipun meragukan sejatinya komitmen nasionalisme kebangsaan Nasdem.
Karena itulah sejatinya Nasdem.
Jadi dengan rasa bangga dan bersyukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dari hasil pemikiran itulah kami mencoba memahami.
Dalam satu sistem demokrasi yang kita miliki.
Semua pihak berhak.
Untuk memberikan saluran idealismenya.
Memiliki obsesi dirinya.
Untuk memberikan dharma bakti dirinya.
Guna memimpin negeri ini.
Dan kesempatan itu ada pada pemilihan umum.
Nah, saya menghargai ini anak-anak bangsa.
Dari mana pun itu.
Dari partai mana pun itu.
Kelompok mana pun itu.
Yang mempunyai niat.
Untuk mendharma baktikan kehadiran dirinya memimpin negeri ini.
Semua itu adalah
Makro maupun mikro, sejalan dengan apa yang kami yakini. Kami ingin menitipkan perjalanan bangsa ini ke depan, insya Allah.
Baswedan ini terpilih menjadi presiden nantinya. Pimpinlah bangsa ini.
Bangsa ini dengan melihat aspek pembangunan fisik semata-mata. Itu diperlukan dan amat kita perlukan. Tapi yang tidak kalah lagi diperlukan adalah nation and character building. Membangun.
Dan martabat kehidupan kebangsaan kita yang sudah berhasil untuk diteruskan. Yang belum berhasil.
Untuk diperbaiki. Pikiran-pikiran moderat ini yang ditawarkan oleh Nasdem. Nasdem ingin mempertegas.
Komitmennya untuk tetap mendukung pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin ini sampai akhir masa jabatannya.
Tidak ada perbedaan apa pun yang kami rasakan secara prinsipal. Kekurangan pasti ada. Dan
Inilah tugas sahabat, tugas partai koalisi yang berada dalam pemerintahan untuk selalu mengawal.
Dengan nawah itu, niat baik, apa yang terbaik, baik untuk pemerintahan, baik untuk bangsa dan negara.
Semoga semua apa yang saya utarakan ini memberikan penjelasan pada kita.
Kenapa Anies Baswedan? Jawabannya adalah why not the best?
Saya mengaturkan terima kasih atas semua perhatian saudara.
Saya meminta saudara untuk mengawal.
Mengawal pencalonan.
Partai Nasdem terhadap Saudara Anies Baswedan.
Perjalanan masih panjang.
Tegur. Katakan yang tidak cepat. Katakan yang tidak cocok. Katakan yang dia barangkali tidak sesuai.
Dengan apa yang saya utarakan pada hari ini. Agar proses interaksi ini menghasilkan sesuatu. Upaya.
Perbaikan atas kekurangan kita sebagai umat.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa akan memberikan ridhonya dan perlindungan bagi kita semuanya.
Ya Allah, terimalah doa kami. Terima kasih. Kita akan dengarkan pikiran-pikiran dan sambutan dari
Bung Anies Baswedan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Partai Nasdem bersatu.
Partai Nasdem menang, menang.
Pastinya memenangkan Bapak Anies Rashid Baswedan juga pasti.
Boleh berikan tepuk tangan yang meriah buat kita semua.
Partai Nasdem pada pemilu
Bapak Anies Rashid Baswedan.
Yang kami teladani.
Ketua Umum Partai Nasional Demokrat.
Seluruh keluarga besar.
Dan seluruh hadirin sekalian yang saya hormati.
Dan teman-teman media yang saya hormati.
Warahmatullahi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Salam sejahtera untuk kita semua.
Sebuah pagi yang cerah.
Suasana Jakarta yang tenang.
Masa depan Indonesia yang insya Allah lebih cerah.
Kita berkumpul di tempat ini.
Yang insya Allah membuat babak baru.
Untuk perjalanan Nasdem dan perjalanan Indonesia ke depan.
Yang berjudul Restorasi Indonesia.
Izinkan saya bacakan sebagian isinya.
Kami mencita-citakan demokrasi Indonesia yang matang.
Yang menjadi tempat.
Persandingan keragaman dengan kesatuan.
Dinamika dengan ketertiban.
Kompetisi dengan persamaan.
Kebebasan dengan kesejahteraan.
Terus pesan itu.
Saya ingat terus.
Saya bawa terus.
Sejak dibacakan pada saat itu.
Dan saya pun menyaksikan.
Menjalankan pesan dalam manifesto itu.
Adalah semangat kematangan berdemokrasi.
Semangat kematangan bernegara.
Semangat kematangan untuk
Kepentingan republik di atas semua.
Dan hari-hari ini.
Izinkan saya menyampaikan.
Telah melaksanakan secara konsisten.
Menjadi teladan bagi kita semua.
Keberanian untuk konsisten.
Konsistensi membutuhkan keberanian.
sebuah kesolidan pikiran

Apa yang ada di dalam gagasan.
Apa yang ada dalam hati.
Dan apa yang ada di dalam tindakan.
Hari-hari ini kita menyaksikan itu.
Karena itulah ketika.
Bang Surya, dan teman-teman di Nasdem.
Mengajak kami untuk berdampingan.
Untuk berjalan bersama.
Untuk meneruskan pembangunan di republik ini.
Untuk memperbaiki yang kurang.
Untuk menuntaskan yang belum.
Dengan memohon ridho dari Allah Subhanahu wa taala.
Dengan memohon petunjuk darinya.
Dan dengan seluruh kerendahan hati.
Kami terima dan bersiap.
Untuk menjawab tantangan itu.
Disertai dengan rasa terima kasih yang mendalam.
Disertai dengan rasa rendah hati.
Kami yang saat ini.
Masih bertugas di Jakarta.
Kami yang penuh dengan
Kita semua tidak ada yang sempurna.
Kami semua memiliki ketidaksempurnaan.
Tapi kita jalan bersama.
Kita saling mengisi.
Menjadi keutuhan kekuatan.
Yang bisa menggerakkan perubahan di negeri ini.
Di masa yang tersisa kami bertugas.
Bang Surya, di Jakarta.
Tepat 2 minggu sejak hari ini.
Tanggal 16 Oktober kami tuntas.
Izinkan kami menuntaskan yang di Jakarta.
Sampai dengan tuntasnya tanggung jawab.
Yang diamanahkan oleh rakyat Jakarta.
Izinkan kami nanti mengembalikan.
Amanat dan mandat dari Air Jakarta.
Datang tampak muka.
Pulang tampak punggung untuk warga Jakarta.
Kita langsung bersiap.
Membangun kolaborasi yang solid.
Bersiap untuk melaksanakan apa yang diamanahkan.
Oleh Partai Nasdem.
Sebagai bagian dari tanggung jawab kita.
Untuk negeri ini.
Yang menjadi cita-cita kita.
Akan bisa tercapai.
Kata orang Aceh.
Begitu niat langsung jadi.
Apa yang diinginkan.
Semoga segera terjadi.
Dengan segala kerendahan hati.
Dengan memohon doa dari semua.
Ridho, petunjuk, dan inayah darinya.
Perjalanan panjang ini.
Tidak menjadi perjalanan yang berat.
Tapi menjadi perjalanan yang ringan.
Perjalanan yang penuh kemudahan darinya.
Ikhtiar ini sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan yang memberi kekuasaan kepada siapa yang Ia kehendaki.
Dan yang mencabut kekuasaan dari siapa yang Ia kehendaki pula.
Karena di tangannya lah.
Dan Ialah yang memiliki kuasa atas segalanya.
Bang Surya Paloh.
Seluruh keluarga besar Nasdem yang saya banggakan.
Kami siap jalan bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bisa kasih tepuk tangan yang meriah untuk kita semua.
Baik kakak-kakak sekalian dan juga rekan-rekan pers.
Kita akan masuk kepada sesi tanya jawab.
Kita akan mengundang Kakak Charles Mekiansah.
Yang akan memimpin sesi tanya jawab.
Selaku Ketua DPP Bidang Media dan Komunikasi Publik.
Kepada Kakak Charles kami silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua.
Rekan-rekan pers yang saya hormati, telah disampaikan secara resmi.
Dari DPP Partai Nasdem tentang calon presiden Nasdem pada periode.

Menyingkat waktu, saya minta.
Eh,
Mungkin dari beberapa media nanti saya minta maju ke depan.
Untuk menyampaikan pertanyaan-pertanyaannya.
Di sini ada Pak Surya Paloh, Ketua Umum.
Dan tentunya juga ada Pak Anies Rashid Baswedan.
Calon presiden dari Partai Nasdem.
Bisa menyebutkan nama media dan
Ya, baru saja kita menyaksikan deklarasi calon presiden.
yang diusung partai nasdem
Yang diusung Partai Nasdem.
Di mana Anies Baswedan.
Ini merupakan calon presiden yang diusung Partai Nasdem.
Dan tadi juga kita sudah mendengarkan.
Ini sambutan dari Ketua Umum Partai Nasdem.
Yaitu Surya Paloh.
Dan juga sambutan dari calon presiden yang diusung Partai Nasdem.

yaitu anies baswedan

Yaitu Anies Baswedan.